Geliat perekonomian di Pasar Pabean Surabaya sudah terasa sejak pagi hari.
Berdiri sejak tahun 1849, pasar tradisional yang berada di sudut utara kota Surabaya ini adalah salah satu pasar legendaris.
Pasar ini juga terkenal sebagai pusat penjualan rempah-rempah di Surabaya.
Harganya yang murah membuat pasar ini menjadi pusat kulakan berbagai bumbu dapur.
Pasar ini juga memiliki keunikan tersendiri.
Hampir semua kuli panggul yang bekerja di sini adalah perempuan.
Saat memasuki kawasan Pasar Pabean, jangan heran jika Anda melihat pemandangan ibu-ibu muda hingga lansia memanggul dan menyunggi karung-karung.
Yang berisi bawang merah, bawang putih, hingga cabai.
Berat yang dipikul tak tanggung-tanggung.
Mulai dari 10 kg hingga lebih dari 100 kg.
Tarif sekali angkut tergantung berat beban yang dipikul.
Mulai dari Rp2.000 hingga Rp5.000.
Kalau ini satu karungnya 10 kilo.
Wih, lumayan juga ya.
Wah, kalau saya cuma bisa dipanggul di sini, kalau di kepala nggak bisa.
Nah, kalau ibu-ibu di sini 10 kilo mah tidak ada apa-apanya.
Mereka bahkan ini 70 kilo ditaruh di kepala.
Bu, nggak gerak, Bu.
Aduh, saya nyerah kalau ini 70 kilo.
Tapi kalau kayak ibu-ibu kayak gini, 70 kilo udah biasa.
Bahkan tadi sempat tumpuk dua.
Bu.
Udah, Bu.
Sebagian besar kuli panggul ini sudah bekerja puluhan tahun dan turun temurun.
Salah satunya Sulima.
Yang telah melakoni profesi ini 30 tahun lamanya.
Awalnya ia diajak keluarganya untuk bekerja di Pasar Pabean sebagai kuli panggul saat merantau ke Surabaya.
Bu Sulima kalau hari ini udah dapat berapa penghasilannya?
Berhasilnya ya sekarang paling 30.000.
Masih dulu buat beli nasi.
Kalau yang dulu pertamanya ya kalau ke satu karung ini ya.
1.000 kalau yang nampe bawang.
Kalau yang akan barang, kalau yang dulu 1.050 kilo.
Ya kalau yang sekarang 5.000, kalau
50 kilo. Iya. Udah ramai ya? Iya.
Sudah berapa lama, Bu?
Sudah 30 kurang sedikit lah, 30.
Tahun kurang sedikit Ibu di sini.
Selain Sulimah, ada Maimunah yang baru berusia 22 tahun.
Ia adalah kuli panggul termuda di pasar Pabean ini.
Maimunah mengaku awalnya tak mudah menjalani profesi ini.
Namun ia harus mencari nafkah untuk mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari.
Dalam satu hari, Maimunah biasanya menghasilkan uang sebesar

Udah 1 tahun, umur 22. Ini kenapa kok awal mulanya gimana, Mbak, kok bisa jadi kuli panggul ini?
Cerai sama suami, kerja buat orang tua sama anak.
Perempuan kuli panggul Pasar Pabean biasanya sudah bersiap sejak

Ada yang bekerja menunggu orderan dari pelanggan atau pemilik toko.
Namun ada juga yang sudah memiliki juragan sehingga penghasilan hariannya sudah pasti ada.
Mayoritas para kuli panggul juga memiliki pekerjaan sampingan.
Jika tidak ada orderan mengangkat barang, mereka akan membantu menjaga toko atau membersihkan bawang.
Di sini suatu keunikan sendiri ya, kuli panggul dari perempuan ya.
Dan historisnya itu ceritanya dari turun temurun.
Bagi pemilik toko yang berjualan di Pasar Pabean, keberadaan kuli panggul sangat membantu mereka.
Berapa orang?
Perempuan dan kulit panggul di Pasar Pabean Surabaya tidak sekedar menjadi gambaran sosok tangguh yang berusaha untuk mencukupi kebutuhan keluarga.
Di balik itu semua, nyatanya perempuan kuli panggul ini menjadi profesi yang diwariskan turun temurun.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.